Minum. Heh, kok bikin buat Glenn doang sih? Minuman buat gue mana? Eh, lo ambil sendiri ya.
Gue bukan babu lo.
Bukan gitu, Ra.
Ini semua gara-gara bokap yang maksa gue datang ke sini.
Saudara tiri lu tuh yang geblek itu.
Ngandelin bokap gue.
Jadi gue dijebak deh.
Gue berani sumpah.
Tadi mewek, sekarang ngajit-ajritan.
Kayak orang kagak waras lu.
Aku pengen kasih tau sesuatu.
Apa sih?
nih kata glan
Tuh dipaksa sama babenya Tarzan untuk ke sini.
Dia aja nggak tahu dia mau ke sini.
Wah, muka gile tuh.
Si orang hutan macem-macem.
Wah, dia nggak dapetin gue.
Mau deketin si Era.
Ntar gue gibeng nih.
Lu tenang aja.
Urusan si Tarsan.
Kecil.
Nya mau ngapain?
Nggak usah pakai banyak tanya.
Biar gue telepon tuh si Tarzan.
Emangnya gua takut sama model kayak gitu.
Caranya bagaimana sih?
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sih?
tapi kenapa sih
Tapi bunyi.
Lagian ngapain sih lu? Duduk aja tuh di samping si kuntilanak.
Kebangetan banget sih.
Eh, Bang Paul.
Ada yang gue mau omongin nih.
Brebek tau nggak?
Udah deh, lu keluar dulu.
Ya iya, keluar dulu dari situ.
Ampun deh, gue mah dasar bule ketek.
Sinyalnya juga jelek, jadi nggak bagus di sini.
Dasar manusia hutan. Eh, bokap, bokap, mau ke mana lu?
Ki, kamu kenapa sih nggak bisa diem?
Dari tadi mondar mandir, mondar mandir.
Aku pusing ngeliatnya, udah deh.
Mendingan sekarang kamu duduk.
Kamu sebenarnya kenapa sih?
Iya, makanya dari tadi bolak-balik terus ya.
Ya udahlah, kamu ke toilet aja.
Tapi di mana toiletnya, Yang?
Udah, kamu masuk aja ke dalam.
Ntar juga ketemu kok.
Yaudah deh, kamu tunggu sini ya.
Toiletnya mana sih?
Suara apaan?
Mau
Anak.
sudah ia tiba tiba
Masya Allah. Waduh, dia pingsan. Hah? Kacau nih. Jangan-jangan dia mati. Aduh, gimana nih kalau dia mati di sini?
Buset dah, apaan tuh?
Ya iyalah lu, masa juring?
Ini dia udah bikin anak gue nangis gara-gara dia mau deketin anaknya.
Tuh si Era tuh, anaknya Shapira tuh. Nah, ini dia nih yang cari gara-gara. Jadi anak kurang.
Si Lola, tau gak?
Ini ceritanya kayak gini. Jadi gue empat sama dia nggak?
Gue dendam tau sama dia.
Kalau alasannya itu, Lucky mah mau aja.
Bener lo, bantuin. Angkat ya sama dia.
Beres ya. Awas lu ya, cepetan.
Ini mah gorila. Sama aja kayak anaknya. Menang gede doang badannya, tapi otaknya melempem.
Brengsek banget sih itu.
Kenapa sih, Pi? Datang-datang kok main marah-marah gitu?
Oh, no problem, Mi. Cuma HP papi lagi rusak, lagi error.
Oh iya, Glenn, bokap lu kamar mandi kok lama banget sih baliknya?
Ih, yang ditunggu Pak Tarsan kok malah Lucky sih yang datang.
Eh, udah deh, lu gak usah sok perhatian sama bokap gue.
Bokap gue juga nanti bakal balik lagi.
Dasarnya anak.
Laura, ngapain lo ngejedok di situ? Hah?
Buset, kayak ayam ngerem.
Mau nelor lu? Keduetan aja situ.
Aku tuh lagi kesel, tau gak sih?
Aku gak suka ngeliat Glenn deket-deket sama Era, aku tahu.
Glenn tuh terpaksa, tetep aja nyebelin.
Dasar anak norak.
Heh, harusnya lu nggak punya sikap kayak gitu.
Nih, Nyak bilangin, lu dandan dah yang cakepan, biar keren begitu.
Buset, nanya lagi sama gua.
Ya buat lu, biar orang pada gundam, pada heran.
Lu kan anaknya yang paling cakep sedunia.
Ya Allah, nih anak.
Kebeneran kan lu punya baju cakep dari bapak lu.
Ya udah pakai aja, ngapain disimpan?
Ntar bulukan lagi. Udah pakai.
Lagian aku tuh males dimarahin sama Era sama nenek sihir itu. Ew.
Siapa yang berani marahin lu?
Hah? Nih, langkain dulu mayat gua kalau emang dia mau macem-macem.
Jangankan Nek Lampir tuh dua, bocah-bocah kayak gitu.
Si Tarsan aja udah urusannya udah beres sama gua.